Membela Reva.
Mas hanya membela yang benar.
Dan menurut Mas,
Mama kamu salah.
Mama kamu mengambil barangnya Reva.
Itu adalah perbuatan yang salah, Adriana.
Aduh Mas, aduh aduh, aduh aku.
Aku udah gak mau denger apa-apa lagi.
Aku gak mau ambil pusing lagi, terserah Mas aja.
Memang kita udah gak sejalan lagi.
Kita udah gak sepikiran lagi, terserah.
Ya udah kalau mau pisah-pisah juga gak masalah.
Ya sudah kalau gitu.
Biar Aa Dudung yang antar.
Dasar kamu kucing garong.
Sekali deui atuh nya.
Naik angkot perempuan.
Kalau terjadi apa-apa di jalan bagaimana, sok?
Biar saya yang antar saja.
Iya nih, Om Dadang sama Om Diding.
Tapi jangan jadi ngerepotin juga.
Dudung mah tidak repot.
Ya, tenang saja.
Ya Allah, semoga aja.
Engkau mau memberikan kekuatan, ketabahan, dan juga petunjuk yang terbaik buat Papi.
Gue jadi kepikiran Reva terus ya.
Reva baik baik aja gak ya?

Gimana belajarnya?
Kok kamu bisa tahu sih?
Kalau aku lagi galau.
Iya, soalnya dari tadi tuh aku kepikiran kamu terus.
Aku takut kamu kenapa kenapa.
Ya mungkin karena batin kita kuat kali ya.
Emang kamu galau kenapa lagi?
Papi sama Adriana tadi berantem lagi, Boy.
Tapi kayaknya kali ini lebih parah deh.
Malahan tadi Adriana sampai ngancem papi.
Dia minta cerai sama papi.
Kok sampai segitunya sih?
Kalau aku sih, Boy, jujur aja ya.
Kalau aku pribadi, aku tuh seneng banget.
Kalau papi cerai sama Adriana.
Karena aku tuh udah tahu Adriana tuh gak bener-bener cinta sama papi.
Adriana tuh gak tulus.
Dan aku tuh.
Aku tahu banget ya.
Adriana tuh sama papi cuma pengen harta papi aja.
Dan bahkan dia pernah ngomong sendiri, Boy, sama aku.
Kalau nanti dia udah dapet semua harta papi, dia.
kalau nanti dia udah dapet semua yang dia mau ngasih

Kok mama tiri kamu bisa sejahat itu ya?
Tau deh, Boy.
Dia itu udah punya rencana.
Pengen ngambil harta papi.
Habis itu dia pengen balik lagi sama mantannya itu.
Kan dia masih cinta banget sama mantannya.
Ya, mudah-mudahan aja.
Papi kamu tuh menemukan jalan yang terbaik.
Baik, ya.
Oh ya Ref, mendingan.
Kamu tidur nih ya.
Nanti pagi kamu bangun lagi jam 2an.
Kamu bangun, kamu belajar.
Habis itu kamu sholat tahajud.
Daripada kamu galau terus.
Mendingan aku istirahat sekarang.
Aku juga belajar udah gak masuk.
Eh, tapi gak tau kenapa loh, Boy.
Akhir-akhir ini aku.
Aku suka banget sholat tahajud.
Bahkan aku punya rencana.
Aku pengen puasa Senin Kamis.
Alhamdulillah itu bagus banget, Rev.
Lihat Dio, Adriana.
Masa depannya dia tuh masih panjang.
Makanya mama tuh khawatir kalau B sampai bikin keputusan drastis.
Mama takut kalau ada apa-apa sama kamu dan Be.
Kan malah repot.
Apalagi kalau Be sampai nerima keputusan kamu untuk pisah.
Pikir panjang lah kamu.
Ya gak apa-apa lah, Ma.
Harus cerai ya udah lah aku.
Aku gak masalah.
Ya aku bisa cari kerjaan lain.
Untuk Dio ke depannya juga.
Dan aku juga bisa bebas.
Siapa tahu aja gue bisa balikan lagi sama Boy.
Yang memang benar-benar aku sayangi dan cintai.
Ya mungkin gak dalam waktu dekat ini.
Tapi aku percaya.
Cinta gak ada yang gak mungkin, Ma.
Dan aku juga percaya.
Jodoh bakalan gak ke mana.
Waktunya aja yang belum pas.
Ya, tapi kan kamu belum berhasil.
Nguasain harta be seutuhnya, Adriana.
Selalu mendengar kata harta, harta, uang, uang, uang terus menerus.
Aku udah gak peduli sama sekali, Ma.
Mau ambil bantal di kamar.
Terus mau tidur di sini sama mama sama Dio.
Adriana, kita harus bicara.
Kita bukan anak kecil lagi.
Bagaimanapun juga kamu adalah istrinya Mas.
Kamu harus dengar omongan Mas.
Kamu benar mau pisah dengan Mas.
Nih aki-aki malah balik nantangin gue lagi.
Mana nyokap gue masih ketakutan gue dicerain sama nih aki-aki.
Ribet, kesal banget gue.
Kalau gue sendiri sih.
Ya gue senang banget.
Dan gue gak masalah kalau gue harus cerai sama nih aki-aki.
Kamu masih ragu kan?
Kalau Mas tetap membela Reva.
Dan menyalahkan aku sama mama.
Aku mau pisah sama Mas.
Walaupun aku ibu tirinya Reva.
Tapi setidaknya Reva harus menghargai aku sebagai ibunya, Mas.
Sama kayak Mas, Mas mau aku hargai kan sebagai suami aku.
Ya aku juga mau dihargai sama Reva sebagai ibunya.
Sama mamaku juga.
Mamaku tuh adalah neneknya Reva.
Dan Reva harus menghargai mamaku sebagai neneknya dia sendiri, Mas.
Dan Mas juga harus menghargai mamaku itu sebagai orang tuanya Mas sendiri.
Tapi kamu harus juga tahu kalau Mas tidak membela Reva.
Mas hanya membela yang benar.
Dan menurut Mas,
Mama kamu salah.
Mama kamu mengambil barangnya Reva.
Itu adalah perbuatan yang salah, Adriana.
Aduh, Mas, aduh, aduh, aduh, aku.
Aku udah gak mau denger apa-apa lagi.
Aku gak mau ambil pusing lagi, terserah Mas aja.
Memang kita udah gak sejalan lagi.
Kita udah gak sepikiran lagi, terserah.
Ya udah kalau mau pisah-pisah juga gak masalah.
Mas B malah nantangin Adriana.
Kamu beneran mau pisah sama Mas?
Ya, aku tuh.
Be mau bicara sama Adriana berdua.
Mama gak akan keluar dari kamar.
Jadi kalau mau bicara, silahkan bicara.
Dan mama pengen gak ada yang dirahasiakan di antara kita.
Kalau memang kamu ingin pisah dengan Mas.
Walaupun berat hati.
Mas akan penuhi keinginan kamu.
mas akan penuhi keinginan kamu

mas akan penuhi keinginan kamu